Kita bertahap, contohnya saja.
Prinsipal sudah dikaitkan kan?
Sebagian besar uang elektronik yang berbasis
Di handphone, tetapi tersimpan.
Kepemilikan uang elektronik.
Ini punya siapa. Jadi pada umumnya.
Nggak terkait dengan pulsanya.
Jadi nanti akan ada pemisahan.
Ada rekening uang ya, yang dikenakan itu.
Kan untuk memberitahu bahwa transfer.
Itu tuh hanya notification dari pulsa.
Yang sangat murah itu. Ya, dari SMS.
Sebagaimana alat pembayaran menggunakan kartu.
Dari kesiapan IT-nya,
Sebagaimana pemeriksaan kepada kartu kredit.
Sebelum kita izinkan, kita tinjau.
Betulkah itu handal dan seterusnya.
Karena ini tentu dana masyarakat.
Maka harus di cover floating fund-nya itu ada di rekening bank.
Kita akan lihat fraudnya di sebelah mana ya, tentu saja.
Tapi kita sementara ini adalah kita.
Periksa tentu penerbit dan dimungkinkan juga kita.
Ini yang tadi saya sebutkan bertahap, ini banyak tingkatannya.
Yang paling tinggi adalah pasti ditutup ya.
Yang berikutnya itu adalah.
Misalnya gini, tidak boleh nambah edisi.
Kita, gitu kan. Tidak boleh nambah e-money.
Tingkat kesalahan mereka itu.
Apri dari 0, 1 sampai 5 tahun.
Semuanya di seperti di apa?
Dimulai lagi lah di tanggal 8 itu adalah.
Merupakan hari ke-1 begitu ya.
Financial inclusion ini kan kalau Jawa itu kan.
Jadi masyarakatnya itu sudah tahu bank.
ATM banyak di mana-mana begitu.
Nah, begitu di luar Jawa ini.
Pemerintah itu adalah yang kita coba ambil Gorontalo.
Atau apa yang tergantung kesiapan itu kita arahkan nih.
Mas Edi, Mas Tirta adalah pergi ke arah Sulambua, Sulawesi.
Sulawesi, Maluku, dan Jayapura. Maluku, Jayapura.
Oh, ternyata mereka juga oke juga ya.
Jadi mereka selama ini kalau lihat pacarnya pakai kartu kredit.
Kalau kita itu seperti entity atau institusi yang mana lah.
Yang di PT mana di Palembang gitu ya.
Oh, dia mau minta izin, ya sudah kita lihat.
Wilayah Palembangnya kok kurang begitu kan.
Kayak pedagang valuta asing juga ucek-ucekan.
Ada juga beberapa, tapi baru wassalam minta.
Ya masih selembar gitu kan suratnya ya.
Alangkah enaknya ya kalau satu uang elektronik kemudian kita bisa baca.
Dan ternyata itu cocok dengan financial planner ya.
Bahwa kalau itu adalah untuk transportasi, makan siang kecil-kecil.
Beli apalah ya di Indomaret lah yang kayak gitu ya.
Maka disisihkanlah katanya uang penghasilan kita itu.
Betul, yang unregister itu adalah perlakukanlah.
Sebagaimana Mas Seperti memegang dompet Mas. Seperti uang tunai.
Karena itu ada benar uang tunai tapi bentuknya lain gitu.
Tapi kalau ada istrinya itu tukang.
Kita juga ngamankannya seperti apa gitu kan.
Itu keamanan dari sisi itu, karena itu uang.
Tetapi kalau soal data dicuri dan apa itu.
Juga di sini penyelenggara itu betul-betul kita atur.
Bahwa dia tuh harus benar-benar dari soal sistemnya.
Kita pengawas turun untuk ngecek.
Kemudian dia juga laporan ke kita.
Kemudian fraud yang terjadi dilaporkan juga.
Dan kalau kita awasi dia nyebut nihil fraud.
Tapi kalau ketika kita ngawasi sebetulnya ada.
Untuk uang elektroniknya belum.
Kalau teknologi obsolete harus ganti.
Kemudian itu tiap periode itu kita mintakan.
Jadi kita perhatikan itu.
Kayak ada teknologi kartu yang masih pakai.
Dan sesuai PBI ini dia wajib ganti.
Jadi kalau kita hilang ya kita datang aja.
Ke yang tempat kita ini.
Kalau hilang kan langsung diblokir.
Register itu maksudnya isinya nilainya dari
Rp 1 sampai 5 juta ya, Mbak?
Jadi kalau menurut kita lebih baik semuanya register aja deh ya.
Jadi kalau cuma punya uang 100.000 ya pilihan lah itu. Juga register.
Telco itu semua sebagian besar register.
Kalau yang register bank itu baru ada itu, Bu.
Mandiri, BRI, CIMB, Permata.
Yang.
Kayak di ini, kayak buka tabungan.
Karena gini, ingin kita relaksasi mengenai KYC, tetapi nanti kalau itu teroris kumaha.
Nyebut saya Andi, padahal bukan.
Begitu kan ngomong ya saya diregister gitu.
Security-nya nggak ini kan, harus. Betul.
Dan di SE-nya itu kita akan sebut bahwa ada perjanjian itu harus bilateral.
Yang individual juga bisa ya, Mbak?
Telco hanya bisa menggandeng PT jika itu hanya cash out.
Tapi kalau ngambil duit ya itu duitnya si nasabah. Duitnya dia
Tapi kalau setor, entah uangnya ke mana bisa hilang. Enggak. Untuk TPT bukan.